Oh iya, waktu diculik aku sempat kepikiran soal kebakaran.
Gimana sekarang prosesnya? Saat ini, Din, masih dalam penyelidikan polisi.
Tentang bagaimana semuanya bisa terjadi, awalnya gimana. Dan ada satu korban yang meninggal.
Saya ngeliat mereka ribut, tapi saya nggak tahu permasalahannya apa.
Udah semua kan ya pertanyaannya? Sudah. Oh, sudah.
Yang tadi sudah. Kalau pertanyaan masih banyak.
Udah segitu lamanya ditanya-tanya kok belum kelar juga sih.
Kenapa sih nggak diterusin besok aja interogasinya?
Kenapa? Bu Elsa lelah? Capek? Mau istirahat?
Nggak apa-apa kalau mau istirahat. Saya tinggal dulu aja kalau begitu.
Pak Erik kasih minumannya.
Saya tinggal dulu, terima kasih.
Bu Elsa mungkin mau minum dulu.
Biar lebih rileks.
Lihat kan tadi ekspresinya Bu Elsa?
Sama persis dengan ekspresinya.
Panik, cemas, kasihan.
Tapi kita harus menyelidiki lagi kedekatan antara Bu Elsa, Sienna, dan juga Pak El Nino.
Tadi saya sempat menawarkan minuman ke Bu Elsa, tapi dia menolak.
Dengan alasan pengen pulang ke rumah, Pak.
Jangan dulu dong.
Supaya kita bisa terus menggali informasi tentang Bu Elsa.
Ya sudah, kalau begitu saya mau ke tempatnya Agus Rimba dulu.
Untuk menginterogasi dia.
Tangan kamu keringetan.
Aku gak akan ngelepasin.
Aku gak mau jauh-jauh dari kamu.
Akan kupegang terus tangan kamu, Mas.
Makasih ya.
Anak-anak kangen sama kamu tuh di rumah.
Dari kemarin nyariin kamu terus.
Rena tuh nanyain kamu terus kapan pulang.
Pengen jengukin kamu di rumah sakit.
Kamu pulang dulu ya.
Ketemu sama anak anak.
Saya nggak apa-apa di sini sendirian.
Aku kepikiran pastinya, Mas.
Aku juga kangen sama anak-anak.
Tapi aku gak bisa ninggalin kamu dengan kondisi seperti ini.
Kamu ngalamin ini juga karena aku, Mas.
Pulang dulu temuin anak anak.
Biar rasa kangennya terobati.
Terus nanti kamu gimana?
Ya nggak apa-apa, ada handphone bisa video call.
Kalau kamu pengen ngobrol.
Tapi kan beda, Mas, rasanya.
Ketemu langsung sama video call pasti beda.
Melihat kalian berdua.
Papa senang sekali lihat begini.
Pegang-pegangan lama begitu.
Kalian gak keringetan tangannya?
Andin sih tangannya udah ini.
Mudah-mudahan kalian bisa selalu mesra begini.
Sampai tua nanti ya.
Tadi barusan nelfon saya.
Sebelumnya Bu Rosa mencoba nelfon Bapak.
Sepertinya Bu Rosa mulai khawatir sama bapak.
Tapi tadi Pak Surya mencoba bicara dengan Bu Rosa.
Beban pikiran jadi nggak bertambah ya.
Takut saya, Pak.
Sempat Papa ngobrol sama Bu Rosa.
Papa akan menjelaskan semuanya di rumah.
Jadi papa habis ini.
Papa akan ke rumah.
Sekarang Papa mau tanya sama kamu.
Ya, mengingat kondisinya Bu Rosa.
Gak enak badan juga.
Terus hal-hal lain.
Menurut kamu gimana?
Lebih baik papa ceritain soal.
Mending biar saya aja sendiri yang cerita lah, Pak.
Ya, mama malah marah kalau nggak dengar sendiri dari saya kan.
Mas, coba aku jelasin aja dulu.
Kalau nggak dijelasin sekarang nanti.
Kan kamu nyuruh aku juga pulang kan?
Aku sekarang jelasin ke mama.
Aku temuin anak-anak dulu.
Habis itu nanti aku bisa ke sini lagi.
Istirahat aja di rumah.
Beberapa hari kamu pasti kurang tidur kan?
Tidurnya pasti juga gak nyaman di sana.
Makan juga nggak teratur.
Sehatin badan kamu dulu di rumah.
Karena nggak semua tahu kalau kamu itu diculik.
Mama, Rena, Uya, Boim itu tuh gak ada yang tahu.
Mirna sempat bantuin saya buat nyari kamu waktu itu.
Ada beberapa info dari Mirna.
Aku juga mau ngucapin terima kasih banyak ya, Pak Randy ya.
Terima kasih juga buat mama sama papa.
Pastinya selalu ngedoain kamu, Din.
Sempat nyari-nyari juga. Iya.
Akhirnya kamu ketemu.
Untungnya aku ditemukan selamat dan.
Ada kamu juga.
Mas.
Yang selalu jagain aku.
Pasti saya akan jagain selalu.
Oh iya, waktu diculik aku sempat kepikiran soal kebakaran.
Gimana sekarang prosesnya?
Masih dalam penyelidikan polisi.
Tentang bagaimana semuanya bisa terjadi.
Dan ada satu korban yang meninggal.
Sampai sekarang masih.
Coba diidentifikasi sama polisi.
Sampai sekarang pun.
Sienna belum ketemu.
Sienna masih belum ketemu.
Jangan-jangan korban itu Sienna.
Ya, semuanya masih belum bisa dipastikan.
Nanti polisi akan meminta keterangan dari kita semua.
Orang orang yang berada di villa itu ketika gudang itu terbakar.
Sempat jadi drop. Apalagi ada korban.